Jelang puncak haji, cuaca ekstrim terjadi di Mekah, Arab Saudi.
Suhu udara mencapai 42 derajat Celcius di siang hari.
Jemaah haji Indonesia diminta untuk memakai alat pelindung diri saat beraktivitas.
Jemaah haji Indonesia mulai memadati kota Mekah Al-Mukarramah.
Pemerintah mengingatkan jemaah haji agar senantiasa menjaga kesehatan diri.
Saat sampai di Mekah, mengingat saat ini kondisi cuaca di kota Mekah cukup panas.
Jemaah haji diminta untuk mengurangi aktivitas di tengah cuaca panas.
Dan membawa alat perlindungan diri saat beraktivitas.
Berikut laporan jurnalis Kompas TV Imron Fahim dari Mekah, Arab Saudi.
Setiap saya berada di luar ruangan pada siang hari.
Membawa botol minum sekaligus spray seperti ini.
Saya semprotkan airnya pada bagian tubuh agar tidak kering terkena sengatan matahari.
Selain botol seperti ini, saya juga membawa sejumlah alat pelindung diri.
Ada topi, ada masker, kemudian ada kacamata hitam.
Ini wajib dibawa saat kita keluar pada siang hari.
Jemaah haji Indonesia juga dihimbau untuk selalu minum.
Air putih setiap 1 jam sekali.
Jika perlu, minum oralit agar elektrolitnya cepat terganti.
Dan jamaah haji Indonesia dihimbau.
Jangan terlalu sering beraktivitas di luar ruangan pada siang hari.
Seperti ziarah dan umroh sunnah.
Jaga kesehatan, siapkan fisik terbaik menuju puncak haji.
Imron Fahim, Kompas TV, Mekah, Arab Saudi.